Dan 2 tahun Prabu mengenakan tangan bionik.
Ini informasi yang menarik ya, Serka Siswadi masih berjuang melawan rasa minder.
Di tengah perjuangannya tersebut, ia tetap ingin berbagi ilmu.
Kemudian juga pengalaman kepada siswa bintara didikannya.
Nah, kini Siswadi berjuang agar kelak prajurit yang cacat ya.
Bisa mendapatkan organ tubuh bionik seperti dirinya.
Suwadi mengaku tahu betul bagaimana rasanya menjadi prajurit tanpa tangan.
Kecakapannya menguasai berbagai jenis senjata dan bahan peledak.
Musnah bersama dua tangannya akibat ledakan granat pada 2014 lalu.
Tangan bioniknya terlalu lambat untuk melakukan tugasnya dulu sebagai marinir.
Kadang ia merasa putus asa dan rasa minder pun sering mendera.
Kecacatannya membuat ia tak maksimal dalam bekerja.
Namun dukungan keluarga membuat bapak dua anak ini tetap berdinas.
Dukungan moral itulah yang menjadi obat penawar rasa trauma.
Kini Siswadi lebih sering bekerja tanpa tangan robotnya.
Bagi Siswadi, dengan cara itu ia bisa terus melawan rasa kecil hati.
Yang jelas saya merasa malu kalau tidak bekerja.
Karena apa? Tiap bulan bagi saya tentara itu mendapat gaji dari pemerintah.
Kalaupun tidak masuk atau tidak kerja, sungguh-sungguh sangat malu bagi diri saya.
Mudah-mudahan dengan ini bisa memberi inspirasi dan edukasi pada teman-teman yang masih normal.
Agar lebih giat bekerja lagi.
Siswadi kini berjuang agar prajurit yang bernasib sama seperti dirinya diberi perhatian yang sama.
Ia sering kali meminjamkan tangan bioniknya ke sebuah perguruan tinggi negeri untuk diteliti dan diproduksi.
Harapan lagi ke depan, mudah-mudahan bagi teman-teman yang mengalami musibah kayak saya.
Baik cacat karena penugasan, cacat karena lalin, ataupun yang lain, bisa memakai tangan bionik ini.
Dan juga ini mudah-mudahan menjadi edukasi dan menjadi riset di negara kita.
Untuk dipelajari sehingga bisa diproduksi di dalam negeri.
Tangan bionik seharga 600 juta rupiah itu bukanlah faktor tunggal dalam perjuangannya melawan rasa minder.
Bagi rekan sekerjanya di Pusat Pendidikan Militer Dasar TNI AL Juanda Sidoarjo, Siswadi dianggap sebagai prajurit bermental baja.
Semangatnya luar biasa. Walaupun kondisinya beliau seperti itu, kerja tetap kerja.
Bahkan pernah cerita sama saya.
Saya sebenarnya. Kalau saya seperti ini nggak bisa berbuat yang terbaik untuk Angkatan Laut khususnya.
Ini yang beliau sampaikan ke kami.
Bahkan kami juga sempat melihat langsung bagaimana beliaunya bekerja, mulai start dari rumah sampai berangkat ke kantor.
Ini yang tidak habis pikir saya termotivasi untuk tetap kerja, kerja, dan kerja.
Derap dan nyanyian prajurit membuat hasrat Siswadi mengabdi pada negara.

Siswadi terus berusaha memelihara keyakinannya untuk bekerja di tengah keterbatasan.
Ini semua ia lakukan juga demi menjadi contoh bagi anak pertamanya yang menempuh pendidikan di Akademi Militer TNI Angkatan Darat.